Selanjutnya, pihak kepolisian menyiagakan ribuan personel untuk menjaga gedung DPR yang direncanakan akan menjadi pusat aksi penolakan Omnibus Law.
Sejak sekitar pukul 6 waktu Indonesia Barat, personel gabungan TNI dan kepolisian telah melakukan persiapan pengamanan di Kompleks Gedung Dewan Senayan, Jakarta.
Gedung DPR mempersiapkan pengamanan untuk menghalau aksi penolakan Omnibus Law.
Dan sekarang kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Diego Basro di sana.
Ya, selamat pagi menjelang siang Diego, bagaimana kondisi terkini terkait dengan demo buruh dan juga persiapan pengamanan di gedung DPR?
Selamat pagi menjelang siang, Maggie dan Sarah.
Saat ini di kompleks parlemen.
Di gedung DPR Senayan, memang kami masih belum melihat ada massa yang tiba di gedung DPR ini dari Aliansi Serikat Pekerja.
Yang rencananya akan melakukan unjuk rasa salah satunya di beberapa titik, salah satunya di gedung DPR MPR ini.
Dan meski sebenarnya pihak kepolisian tidak mengeluarkan izin keramaian bagi berlangsungnya aksi unjuk rasa.
Yang akan dilakukan oleh Aliansi Serikat Pekerja.
Di seluruh wilayah Jabodetabek dan khususnya di gedung DPR ini.
Tapi Polda Metro Jaya bersama juga dengan TNI dan juga Pemprov DKI Jakarta.
Tetap mempersiapkan, tetap menyiagakan personel gabungan untuk mengamankan.
Apabila nantinya akan ada aksi unjuk rasa yang dilakukan oleh Aliansi Serikat Pekerja.
Di mana di Polda Metro Jaya sendiri bersama dengan TNI dan juga Pemprov DKI Jakarta menyiagakan sekitar
Personel gabungan yang disebar di beberapa titik di wilayah DKI Jakarta.
Dan untuk di kompleks parlemen di wilayah kawasan Senayan ini sendiri,
Ada sekitar 2.300 personel gabungan yang disiagakan oleh baik pihak kepolisian.
TNI Polri dan juga dibantu oleh Satpol PP dari Pemprov DKI Jakarta.
Dan apabila Anda melihat di belakang saya saat ini,
Sudah ada beberapa.
Kendaraan-kendaraan taktis lapis baja yang sudah dipersiapkan oleh Polda Metro Jaya dan pihak TNI.
Dan memang kendaraan-kendaraan taktis lapis baja ini merupakan kendaraan-kendaraan yang biasa.
Dipersiapkan oleh pihak kepolisian untuk mengamankan jalannya unjuk rasa.
Yang biasa terjadi di berbagai tempat dan khususnya di gedung DPR MPR ini.
Dan memang rencananya aksi unjuk rasa.
Yang dilakukan oleh Aliansi Serikat Pekerja akan berlangsung mulai hari ini.
Tanggal 6 Oktober 2020 hingga tanggal 8 Oktober 2020 nanti.
Dan aksi unjuk rasa ini dilakukan secara nasional.
Dan gerakannya merupakan gerakan mogok dan juga gerakan unjuk rasa.
Yang disebar di berbagai titik di sekitar 25 provinsi dan 300 kabupaten kota di seluruh Indonesia.
Dan salah satu titik tersebut merupakan gedung DPR MPR.
Yang merupakan pihak yang paling bertanggung jawab atas disahkannya RUU Cipta Kerja.
Menjadi Undang-Undang Cipta Kerja pada tanggal 5 Oktober 2020 yang lalu.
Dan Undang-Undang Cipta Kerja inilah yang kemudian menjadi salah satu hal.
Yang dituntut oleh Aliansi Serikat Pekerja dari seluruh Indonesia.
Di mana Aliansi Serikat Pekerja ini menganggap bahwa Undang-Undang Cipta Kerja ini
Beberapa pasalnya sangat merugikan pekerja.
Di mana ada banyak sekali pasal-pasal yang sebelumnya terdapat dalam Undang-Undang Ketenagakerjaan.
Untuk melindungi para pekerja ternyata dihapus atau mengalami modifikasi.
Di dalam Omnibus Law Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Oleh karena itu, Aliansi Serikat Pekerja melakukan aksi unjuk rasa.
Aksi mogok nasional mulai hari ini tanggal 6 Oktober 2020 hingga tanggal 8 Oktober 2020 nanti.
Tetapi hingga kini kami masih menunggu seperti apa, apakah nanti akan ada demo yang besar.
Seperti di tahun lalu ketika ada unjuk rasa yang dilakukan oleh Aliansi Serikat Pekerja juga.
Dan juga dari berbagai elemen masyarakat lainnya seperti pelajar dan juga mahasiswa.
Kita masih menunggu seperti apa.
Pengamanan sudah disiapkan oleh pihak kepolisian maupun TNI Polri dan juga pihak Pemprov melalui Satpol PP.
Sarah dan juga Maggie.
Terima kasih atas laporannya Diego Basro, produser lapangan CNN Indonesia.
Yang melaporkan langsung dari gedung DPR Jakarta.